Sejak Kamis pagi, pengemudi di angkutan kota dan juga taksi menggelar aksi di depan Gedung Sate Kota Bandung.
Dalam aksi tersebut, mereka menuntut pemerintah agar menutup taksi online.
Keberadaan taksi online dianggap mengurangi pendapatan mereka.
Dengan membawa angkutan kota dan juga taksi, para sopir memadati jalan di depan kantor Gubernur Jawa Barat.
Para sopir mengancam mogok beroperasi sampai pemerintah memenuhi tuntutan mereka.
Demokrasi ini sukses supaya supir angkot lebih baik dan minta kepada pemerintah hilangkan plat hitam.
Ditutup, ditutup aja taksi gelap.
Sampai ada jawaban, sampai ada jawaban dari pemerintah.
Kita ke Bandung, Jawa Barat. Sudah ada koresponden CNN Indonesia, Roby Sofwan Amin di sana.
Apakah demo masih berlangsung? Saya lihat di belakang Anda masih ada sejumlah pendemo.
Apa yang mereka lakukan saat ini dan apa yang mereka minta dari pemerintah?
Selamat siang, Reinhard.
Pagi sampai siang ini saya bersama teman-teman dari sopir angkutan kota dan juga taksi.
Masih melakukan tuntutan, menyampaikan tuntutan.
Dan saat ini sudah diterima kurang lebih 10 perwakilan.
Bersama dengan pemerintah Provinsi Jawa Barat sedang mendiskusikan tentang tuntutan yang disampaikan pagi hingga siang ini.
Dan untuk mengetahui apa saja kira-kira yang disampaikan dalam tuntutannya, saya sudah perwakilan dari sopir taksi ya Pak ya.
Apa saja kira-kira yang sekarang sedang disampaikan oleh teman-teman Bapak di dalam terkait dengan aksi hari ini?
Oke, sementara saya perkenalkan dulu diri saya.
Saya sebagai supir taksi kota.
Dan merangkap saya koordinator di GBTB, Gabungan Pengemudi Taksi Kota Bandung.
Dan tuntutan saya dan rekan-rekan sekarang lagi masuk ke dalam.
Menemui Pak Gubernur.
Cuma dua, satu yang utama.
Permen Hub 3.
Saya harap tolong dicabut.
Kembalikan ke Undang-Undang Pasal 22 2009.
Karena Permen 32 2016 sangat-sangat merugikan kami supir taksi.
Khususnya sopir angkot.
Sebagai supir taksi dan supir angkot, Bapak bisa menggambarkan kepada saya dan kepada pemirsa.
Seperti apa dulu dan saat ini, Pak?
Kalau dulu kami masih bisa pendapatan sekitar kalau kerja 24 jam ya.
Atau 150 masih bisa.
Kalau sekarang jangankan lebihnya.
Kadang-kadang buat setor aja susah.
Artinya sangat menurun drastis ya.
Dengan kondisi yang seperti itu, apa yang akan dilakukan hari ini?
Aksi terus apakah ada boikot atau seterusnya?
Aksi kami sudah dua kali.
Sebetulnya ini gelombang kedua ya.
Yang pertama kami diorasi di Pengkot.
Karena waktu itu Pak Ridwan Kamil katanya lagi ke Jakarta.
Nggak tahu benar atau tidak lah.
Cuma alasannya seperti itu.
Nah, ini balasan kedua.
Karena waktu pertama kami demo tidak ada realisasi sampai sekarang.
Nah, ini yang kedua.
Ya tolonglah perhatikan sama Pak Ridwan Kamil dan Pak Aher.
Ini kami rakyat Bandung lah.
Biar mereka tahu.
Kebanyakan orang-orang yang sudah hidupnya layak.
Ada juga perempuan.
Dari polisiannya juga ada.
Dari tentaranya juga ada.
Artinya sangat memerlukan sekali peran serta pemerintah ya untuk bisa teman-teman sopir taksi dan sopir angkot ini bisa bertahan.
Dan ada lucunya.
Kami yang jelas-jelas.
Dasar hukumnya ada.
Dia yang jenda.
Benar-benar salah.
Dia malah berani nyerang ke pool-pool kami.
itu yang sudah kita laluan
Baik Pak, kita tunggu apa yang nanti hasilnya.
Dan saat ini masih berlangsung pertemuan kurang lebih diwakili oleh 10 perwakilan baik supir angkot maupun taksi.
Dan akibat aksi ini, mungkin tidak semua angkutan kota dan taksi datang ke kawasan Gedung Sate.
Tetapi mereka tidak mengoperasionalkan angkutan maupun taksi mereka.
Dan praktis hari ini warga masyarakat Bandung tidak bisa mendapatkan.
Layanan angkutan kota maupun taksi.
Baik, terima kasih Roby Sofwan Amin.
Koresponden CNN Indonesia langsung dari Bandung, Jawa Barat.